Halo, saya Desi Anwar dan Insight kali ini berada di Kabupaten Lumajang.
Persisnya di Desa Burno.
Saya berada di tengah-tengah desa hutan Wonolestari.
Dan kalau lihat dari posisinya kita sebenarnya berada di lereng Gunung Semeru.
Tidak jauh dari kawasan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Nah, masyarakat di sini untuk menjaga kelestarian hutan.
Mempraktekan yang namanya itu agroforestry.
Jadi memanfaatkan hutan tanpa menebang pohon.
Tapi di bawah pepohonan ini melakukan perladangan atau perkebunan.
Dan banyak sekali kita lihat di sini ya tumbuh-tumbuhan.
Yang digarap oleh masyarakat di sini untuk mendapatkan nilai ekonomisnya.
Dan tentu saja sambil menjaga kelestarian hutan itu.
Nah, program agroforestry ini di bawah naungan Lembaga Masyarakat Desa Hutan Wonolestari.
Bekerja sama dengan pemerintah lewat program perhutanan sosial dan kemitraan lingkungan.
Dan juga Perhutani.
Dan untuk lebih mengetahui apa-apa saja yang ditanam di sini.
Bagaimana praktek agroforestry ini dilakukan?
Mari kita pelajari lebih langsung dengan bertemu dengan para pengelolanya.
Perhutanan sosial merupakan salah satu fokus utama dari program Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan atau KLHK.
Program ini dilatar belakangi dua agenda besar KLHK.
Yaitu meningkatkan kesejahteraan masyarakat sekitar hutan.
Dan menciptakan model pelestarian hutan yang efektif.
Seperti di Desa Burno, Kabupaten Lumajang, Jawa Timur.
Masyarakat di sini dibimbing dan dilatih untuk mandiri secara ekonomi.
Selain itu, bimbingan juga dilakukan oleh perbankan.
Melalui pemberian kredit usaha rakyat atau KUR.
Perubahan besar dirasakan oleh 863 anggota lembaga masyarakat desa hutan.
Atau LMDH Wonolestari di Desa Burno ini.
Keberadaan program perhutanan sosial berdampak pada peningkatan penghasilan masyarakat.
Hingga mencapai 30%.
Akses legal mengelola hutan ini diharapkan mampu menjadi jembatan penghubung.
Yang bisa mewujudkan kehadiran negara.
Dalam menjaga rimba.
Tapi juga menambah laba masyarakat sekitarnya.
Untuk mengetahui lebih lanjut lagi mengenai kegiatan.
Agroforestry di daerah hutan desa ini sudah ada di samping saya, Kepala Lembaga Masyarakat Desa.
Hutan Wonolestari, Edi Santoso. Halo Pak Edi. Terima kasih Edi Santoso, Ibu. Iya, senang sekali bertemu dengan Pak Edi dan juga
Ada Pak Wiwi Supriyatno, ini CEO BNI wilayah Malang ya. Tapi ini merupakan Desa Burdo ini merupakan
Salah satu daerah yang menjadi untuk kurnya ya ke kredit usaha rakyatnya. Baik, kalau kita.
Mulai dari Pak Edi ya. Ini kan agroforestry ini sudah berapa lama dipraktekkan di daerah ini? Karena
Setahu saya ini kan merupakan bagian dari program perhutanan sosial dengan KLHK dan juga Perhutani.
Ya, ini bagaimana asal usulnya? Terima kasih. Jadi kami.
Lembaga Masyarakat Desa Hutan, awalnya kita melalui pengelolaan hutan bersama masyarakat.
BABM. Juga dengan adanya BABM sudah kami lakukan, dengan adanya perhutanan sosial kami sangat.
Mendukung. Itu sejak tahun berapa dengan program dengan Perhutanan sosial tahun 2017. 2017, jadi masih
Relatif baru ya? Baru, Ibu, ya. Kalau pengolahan hutan bersama masyarakat itu 2006. 2006, jadi sudah lebih ada program lagi.
Nah, itu perbedaannya antara yang sebelumnya ya dan setelah menjadi bagian dari program perhutanan.
Sosial itu apa, Pak Edi, cara mengelola hutan di sini? Ya, kalau awalnya kita pengelolaan bersama.
Masyarakat oleh Perhutani, kita dengan Perhutani saja pengelolaan hutannya, tapi sekarang kita
Itu sudah banyak pemerintah yang hadir, salah satunya adalah ada Bapak dari BNI untuk penguatan.
Usaha kami, apa itu, menjangkau pendanaan untuk usaha masyarakat kami, seperti itu. Ya, untuk ya, akses dana. Oh ya, jadi bisa.
Dilakukan lebih intensif lagi dan lebih inilah meningkatkan hasil perekonomian masyarakat itu.
Di sini Pak Edi mungkin bisa cerita sedikit mengenai daerah hutan ini dari segi agroforestry-nya itu.
Berapa luas ya, dan juga melibatkan berapa petani atau kakak yang.
Di bawah naungan LMDH Lestari ini.
Jadi di pangkuan kami LMDA Wonolostari ada 940 hektar, Ibu.
Semuanya ini sudah digarap oleh anggota, itu 863 anggota KK.
Sehingga di sini melalui perhutanan sosial kita itu ada kepastian usaha.
Melalui agroforestry ini kita bisa menanam, ini salah satunya talas, juga ada kopi, juga tanaman palawija yang lainnya.
Ada satu kepastian usaha.
Apalagi kita sudah ada dari lembaga keuangan membantu kurnya untuk kami.
Nah, itu jadi perbedaannya mungkin kalau dulu belum ada semacam pengakuannya itu ya.
Kalau tidak salah ini dengan sertifikat perlindungan dan juga kemitraan. Ya.
Peruntukan dan perlindungan yang memang memperbolehkan para petani di sini untuk menggarap ladangnya di sini.
Nah, kalau BNI masuknya dari tahun berapa, Pak Wiwi? Ya, Bu Desi.
Kita sebenarnya BNI secara Jawa Timur masuk ke perhutanan sosial itu sejak April 2017.
Di mana sampai saat ini sudah lebih dari 18 miliar fasilitas kredit usaha rakyat kita salurkan kepada kurang lebih 3.100 petani.
Termasuk juga peternak.
Itu kira kira rata rata nilainya berapa untuk setiap petani?
Kurang lebih sekitar 25 juta.
Karena ini kan merupakan skim kur mikro.
Sampai dengan 25 juta dan jaminan tambahan itu tidak diwajibkan.
Dan bunganya itu ringan ya?
Karena ada subsidi bunga dari pemerintah.
Jadi ini masih relatif baru ya.
Sampai sekarang 2019 ini kira-kira bagaimana ini?
Apakah pendanaan ini memang sudah digunakan dengan yang semestinya?
Dan bagaimana kembaliannya dan.
Secara monitoring, optimalisasi penggunaan dana ini memang sudah maksimal.
Dan juga dari pola pengembalian ini hampir 100% itu lancar.
Untuk khususnya di Lumajang, dari 18 miliar itu 3 miliar di antaranya disalurkan di perhutanan sosial Senduro ini.
Dan rata rata digunakan untuk apa saja ya?
Kalau petani sekarang memiliki akses.
Kalau KUR ya kita pergunakan.
Oleh masyarakat untuk beternak sapi perah.
Juga ada pertanian, kita tanam kopi sama talas.
Alhamdulillah juga kami merasa terbantu dengan adanya lembaga keuangan BNI.
Ini CSR-nya sudah masuk ke kami.
Itu kita buat kandang komunal yang kemarin kita lihat.
Juga cara jalan masuk ke kandang.
Jadi ini juga bagian dari CSR yang dilakukan oleh BNI ya.
Sebenarnya fungsi BNI di sini atau peran aktif BNI ini.
Selain menyalurkan kredit usaha rakyat sebagai kredit program.
Juga keikutsertaan BNI dalam bentuk penyaluran corporate social responsibility.
Kita bangun 4 reaktor biogas.
Ini biogas dari ini ya.
Betul, kotoran dari sapi. Kotoran sapi.
Ini 4 reaktor biogas dan alhamdulillah bisa membantu masyarakat sekitar.
Tanpa harus memenuhi kebutuhan energinya dari.
Jadi ini sukses ya termasuk programnya.
Alhamdulillah ini termasuk salah satu program kami di.
Khususnya di wilayah Malang yang sukses.
Nah, dari segi kesejahteraan dari tahun ke tahun.
Pak Edi, bagaimana misalnya dibanding kalau dulu dikelola.
Dengan Perhutani sebagai hutan masyarakat ya bersama.
Sekarang sudah ada program.
Dengan perhutanan sosial dan juga mendapatkan pendanaan.
Itu peningkatan ekonomi masyarakat di sini bagaimana?
Sudah jelas, Bu, kalau memang sudah.
Dulu sudah dirasakan oleh masyarakat.
Melalui pengelolaan hutan bersama masyarakat.
Sekarang itu ada satu kepastian.
Apalagi dari BNI masuk.
Dari dinas pertanian masuk.
Dari peternakan masuk.
Kami itu merasa terbantu.
Pendapatan kira-kira berapa?
Yang dibandingkan dulu lah.
Tahun yang lalu sampai sekarang.
Perhutanan sosial ini masih tahun 2007.
Tambah tahun tambah tahun.
mulai dari dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas ini sudah ada peningkatan
Jadi terus terus meningkat.
Ini hanya diberikan untuk memang warga yang tinggal di sini.
Hanya ada warga yang memiliki Kulin KK.
Yang terdaftar pada Kulin KK.
Kulin KK ini yang sertifikat pengakuan.
Dan untuk perlindungan terhadap kemitraan.
Kehutanan itu di sini.
Dari segi bisnis kan memang bisa ditingkatkan.
Tapi yang penting kuncinya kan jangan sampai.

dari segi bisnis

Pak Edi.
Ini daerah ini bisa cerita sedikit yang paling cocok ya.
Untuk digarap sebagai agroforestry.
Dan juga memastikan bahwa.
Tidak ada perusakan terhadap hutan dan kayu yang ditebang yang tidak semestinya.
Kita kuatkan dulu kelembagaan.
Jadi kita ada kelola kelembagaan, penguatan kelembagaan.
Ini kita tata sesuai dengan toposinya.
Sehingga ada satu kekuatan di lembaga masyarakat desa ini.
Ini untuk mengatur penggarap.

Ada aturan-aturan, salah satunya.
Kita memanfaatkan lahan di bawah tegaan.
Ini pemanfaatan.
Di bawah tegakan pohon itu maksudnya.
Pokok damar sama mahoni.
Ini kita manfaatkan buat aturan seperti ini.
Jadi jarak antaranya.
Ini kita manfaatkan untuk tanaman kopi.
Ini salah satu dari aturan kami seperti itu.
Didampingi oleh penyuluh, pendamping kehutanan dan LSM. Ini kita menata pola tanam yang ada di sini.
Jadi dipastikan bahwa sesuai dengan inilah kelestarian hutan, tapi juga untuk memaksimalkan.
Produksi dari hasil kebun itu sendiri. Produk-produk unggulan apa-apa saja? Ya, yang produk.
Unggulan termasuk pisang mas kirana. Pisang mas kirana itu khas dari Khas dari sini dan.
Pisang agung Semerunya. Nah, ini juga ada kopi, ada talas. Nah, nanti talas ini yang sudah mau.
Kemitraan ini sudah termasuk susunya yang sudah produk unggulan. Nah, kalau dari ini kan BNI sendiri kan memang ini bagian.
Dari CSR ada kurnya dan ada kepedulian sosialnya istilahnya. Tapi yang paling menjanjikan lah, istilahnya paling profit gitu. Sebetulnya dari sisi literasi keuangannya.
Rekan-rekan dari Pak Edi dan warga LMDH di sini untuk membentuk suatu badan usaha milik desa. Dan
BUMDes ini kita jadikan yang namanya Agen 46. Agen 46 ini sebagai kepanjangan tangan dari BNI, layaknya
Kantor cabang kami. Ini ada di bawah OJK juga. Sehingga pada saat transaksi keuangan atau jasa.
Keuangan masyarakat di LMDH dibutuhkan, mereka tidak perlu ke kota, tidak perlu ke kantor kami.
Jadi ada langsung di situ. Nah, biasanya apa apa saja yang jadi.
Sumber pertanyaan atau yang diminta oleh warga di sini? Pada umumnya mereka itu terkait dengan
Literasi keuangan, Bu Desi. Ya, mereka masyarakat yang awalnya unbank, nah kita ajak menuju ke
Yang bankable. Nah, diawali dengan apa? Dengan KUR mikro ini. Ke depannya kita akan, KUR ini kan sampai
Dengan 500 juta. Nah, pada saatnya nanti kita akan menumbuhkan kemampuan perekonomian mereka.
Mereka arahkan, kita arahkan menjadi.
Ke level yang lebih tinggi lagi. Iya, supaya bisa naik kelas. Betul. Gitu. Nah, ke depannya ini bagaimana, Pak Edi, kan kalau
Sekarang kan mungkin ada kopi, ada talas dan lain sebagainya. Itu bagaimana menciptakan supaya.
Ekonominya itu juga naik kelas, ada nilai tambahnya, ada ininya lah, hasilnya juga kualitasnya juga bisa.
Dipasarkan ke tempat-tempat yang di perkotaan atau di mana nilainya juga lebih tinggi. Melalui Agroforestry ini, Bu, jelas. Ini.
Kita menanam kopi, menanam talas ini nanti akan ada hasil. Nah, rencana ke depan kami memang kopi ini kita.
Olah juga, talas ini juga kita olah menjadi nilai tambah. Turunan dari talas ini bukan kita setor.
Bentuk umbinya, tapi kita olah menjadi nanti bahan makanan yang lainnya. Seperti ada produk yang untuk.
Unggulan juga untuk talas dan kopinya. Nah, pendampingan-pendampingan untuk melakukan itu ada dilakukan oleh siapa saja? Jelas ada dari.
Pendamping kami dari Perhutani, dari penyuluh, dari BNI juga mendampingi kami. Bagaimana ini kalau BNI?
Pendampingan selain untuk literasi keuangan. Building capacity, Mbak Desi. Jadi kita sesuaikan dengan
Kebutuhan masyarakat. Katakanlah tadi yang talas ya Bu ya. Dari sisi packaging, kita
Datangkan ahlinya. Kemudian kita datangkan historinya kopi. Sesuatu kopi yang ada di Senduro ini kita.
Lakukan dibuat story lainnya.
Sehingga menjadi sesuatu yang memiliki nilai lebih. Dan orang juga kalau membacanya atau tertarik.
Tertarik dan juga sekalian merasa membantu ya. Kita masuk di capacity building. Masyarakat ini. Ini jadi selama ini berjalan.
Dengan baik atau tantangan yang terbesar? Alhamdulillah, sementara ini tantangan saya rasa hanya masalah infrastruktur.
Dan infrastruktur ini pun sesuai dengan kemampuan kami, alokasi CSR pun kita lakukan seperti kandang.
Komunal, perbaikan jalan sesuai dengan alokasi anggaran yang ada.
Jadi ke depan bagaimana Pak Edi rencana ini? Karena dari segi bisnis kan memang.
Bisa ditingkatkan, tapi yang penting kuncinya kan jangan sampai merusak. Merusak. Ini ditaati dan betul-betul.
Dipahami oleh masyarakat? Memang ini diharuskan seperti itu, kita menjaga ekologinya. Jadi masyarakat.
Itu ekonominya juga bisa menopang pada hutan. Jadi penebangan liar itu sudah tidak terjadi lagi? Ini sudah.
Kesadaran dari penggarap atau masyarakat bahwa fungsi hutan dan manfaat sudah dirasakan.
Dia betul-betul sadar bahwa hutan ini banyak fungsi dan manfaat gitu. Nah, dibanding.
Dengan wilayah lain, ada berapa yang dinaungi lakurnya oleh BNI? Kami termasuk wilayah yang
Yang tersebar di 6 kabupaten. Salah satunya Lumajang.
Ada rencana untuk meningkatkan target untuk kawasan Lumajang ini?
Untuk Lumajang jelas, jadi kita melihat selain potensi peternak sapi perah, peternak sapi potong pun ada di sekitar, di desa-desa sekitar kawasan perhutanan sosial ini.
Selain itu, KUR untuk pertanian itu juga masih sangat berpotensi untuk bisa kita support dalam bentuk kredit usaha rakyat ini.
Saya tertarik ini dengan hampir dikatakan tidak ada kredit macetnya ya.
Itu bagaimana mendisiplinkan atau ya memastikan bahwa petani di sini memang bisa membayar.
Jadi kita memberdayakan BUMDes atau ketua pengurus LMDH.
Ini sebagai collecting agent.
Dan semuanya pada saat proses pemberian fasilitas KUR pun kita libatkan LMDH.
Jadi dalam kelompok ya, jadi ada semacam garantinya.
Jadi kalau ada satu petani yang mungkin tidak sanggup, mungkin bisa ditutup oleh yang kelompok.
Memang kita itu bukan semua penggarap, tapi harapan kami semua penggarap nantinya.
Tapi kita seleksi dulu dalam per tahun mulai 17.
Kita seleksi penggarapnya dulu.
Yang punya usaha, luas lahannya sudah mencukupi.
Ada seleksi untuk peminjam.
Nah, dibanding dengan dulu Pak Edi.
Pak Edi kan sudah lama lahir di sini, turun temurun ini.
Bagaimana ini dari pengelolaan maupun juga ya kesejahteraan dari petani di sini.
Sangat ini optimis ya bahwa bisa lah.
Memang kita ada proses, Ibu.
Proses kita bukan waktu yang singkat.
Ada proses untuk.
Mengubah pola pikir mindset masyarakat ini membutuhkan waktu 10-15 tahun lah.
Dulu seperti apa mindsetnya?
Kalau dulu mindsetnya, dulu masyarakat ketergantungan terhadap hutan ini sangat tinggi.
Sehingga itu cuma mencari kayu bakar aja dijual ke pasar.
Dan nilainya juga pasti tidak seberapa.
Rendah cuma 150 300 lah per bulan.
Kalau sekarang dengan usaha ada kepastian usaha untuk ternak, untuk kopi, untuk talas.
Ini peningkatan pendapatan masyarakat.
Jadi entrepreneurship-nya itu juga dibangun.
Saya rasa di sini akses terhadap dana ini sangat penting ya.
Dan peningkatan literasi. Iya.
Dan petani ini sebenarnya kan bisa jadi entrepreneur entrepreneur masa depan.
Jadi sebenarnya bukan CSR saja buat BNI ya.
Ini potensi bisnisnya cukup kuat ya.
CSR ini kan sebetulnya hanya sebagai trigger aja untuk mengajak.
Saudara-saudara kita yang ada di kawasan perhutanan sosial itu lebih aware lagi.
Kira-kira kalau dari segi.
Prospek bisnisnya 5 tahun ke depan bagi BNI untuk daerah ini?
Apa apa saja yang bisa dikembangkan lebih lagi?
Yang jelas kami ingin mengembangkan dari aspek closed loop transaction-nya.
Masyarakat di kawasan perhutanan sosial Wonolestari ini lebih melek terhadap jasa perbankan.
Sehingga akan dengan tersinya tergerak mereka.
Akan butuh fasilitas.
Tidak hanya KUR.
Tapi juga sampai dengan.
Kredit kecil lainnya.
Jadi mau tidak mau harus belajar skill atau kemampuan yang baru ya.
Bukan saja hanya menggarap tanaman atau kebun.
Tapi juga misalnya bagaimana memasarkannya.
Membuat nilai tambah dan lain sebagainya.
Pak Edi, apa harapannya ke depan?
Mungkin aspirasinya atau lebih diinginkan untuk memajukan daerah ini?
Ya, kalau kami selaku masyarakat di sini itu membutuhkan teknologi.
Yang terbarukan mungkin ya.
Itu menambah pengetahuan dan membelajar budidaya yang baik.
Juga termasuk nanti ke depan ini kami akan membuat uspot aneka usaha ini akan berkembang, Ibu.
Iya, kita doakan juga bahwa daerah ini tetap ya terus berkembang.
Tapi yang penting lagi juga menjaga kelestarian hutan karena di sini daerahnya indah sekali.
Ya Pak Edi, terima kasih dan juga Pak Wiwi.
Dan tentu saja kita ingin ketahui ya.
Salah satu produk unggulan tadi disebut oleh Pak Edi di sini adalah talasnya.
Nah, bagaimana para petani di sini menggarap talasnya sehingga memberikan nilai tambah yang lebih tinggi.
Untuk itu kita akan berjumpa dengan seorang narasumber yang dikenal sebagai Ratu Talas.
Nah, siapa dia? Apa-apa saja yang dikerjakan? Insight akan kembali setelah yang berikut.
Kalau sekarang bisnisnya tahun
Sekarang omset saya dari satu pabrik ya Bu, sampai 1,4.
M satu bulan. 1,4 M satu bulan. Dan ada berapa jumlah pabriknya totalnya?
Yang besar ada tiga.
Kembali bersama Insight with.
Langsung dari.
Kabupaten Lumajang persisnya.
Ini kawasan desa hutan.
Wonolestari dan Talas.
Salah satu produk.
Keunggulan dari agroforestry.
Yang ada di.
Ini dan tahukah Anda mungkin.
Mungkin kalau ke
Market, ada kripto.
Talas. Nah.
Besar talasnya itu berasal.
Dari daerah di sini dan kita akan berjumpa dengan seorang yang di sini disebut sebagai.
Ratu Talas karena berhasil ya mengelola talas ini sehingga menjadi produk yang kita bisa nikmati.
Bersama. Beliau adalah Siti Hoiriah yang kita kenal sebagai Sang Ratu. Halo, apa kabar, Bu Ratu?
Apa kabar? Ini Talas ini sekarang sudah nempel menjadi namanya Bu Siti atau kita sebut Bu Ratu.
Jadi Talas Sang Ratu begitu. Tapi mungkin bisa cerita sedikit, Bu Ratu, asal usul menjadi istilahnya.
Mengelola talas dan menumbuhkan bisnis ini menjadi begitu sukses ini bagaimana? Kalau asal usulnya itu kita.
Kepinginnya membudidayakan talas itu pertama kalinya masyarakat itu nggak percaya karena.
Tidak ada nilai jualnya. Nggak ada nilai Jual. begitu. Ini tahun berapa persisnya? Saya memulai awal itu orang tua mulai 2000, tahun 2000, ya. Terus berkembang.
Orang tua sudah lanjut usia, jadi saya yang melanjutkan mulai 2006. 2006. Iya. Jadi ada punya
Kebun talas waktu itu atau bagaimana ceritanya? Begini, ada seseorang.
Minta ke bapak saya, kebetulan di sini kan tidak laku. Jadi di kontak semuanya, maksudnya dari gunung-gunung.
Mohon tales dijabut semua, ada nilai jualnya gitu. Waktu itu bapak saya. Terus 2006 saya yang.
Melanjutkan, saya sosialisasi ke petani. Awalnya bukan di sini, Bu. Saya mengembangkan pertama kalinya.
Di Banyuwangi, Jember, Bondowoso, Probolinggo, setelah berhasil di mana-mana, baru saya dipercaya di desa ini.
Tapi Bu Ratu, saya tertarik, kenapa waktu itu dianggap tidak laku itu talas? Karena makanan.
Babi hutan ini, Bu. Jadi terlalu banyak melimpah, jadi orang-orang sampai ndak apa ya dimakan.
Tidak habis sampai tidak ada jualnya di mana-mana. Terus waktu itu saya punya partner.
Dari Jakarta didatangi langsung ke rumah. Akhirnya saya kelola di sini bersama masyarakat di sekitar.
Hutan. Pada waktu itu 2010 saya kerjasama dengan Pak Edi, Ketua LMDH Lestari, sampai sekarang ini.
Berkembang pesat. Tapi dianggap makanan babi hutan dan tidak laku, tidak ada nilai tambahnya.
Apa yang membuat Bu Ratu itu merasa wah ini sebenarnya bisa kita jadikan sesuatu dan yang lebih sulit.
Tadi meyakinkan para petani bahwa ini perlu ditanam karena nilai tambah ini ekonomisnya.
Bagus. Iya, karena saya dikasih wawasan dari Jakarta itu bahwa tales ini kadar gulanya rendah.
Kan begitu ya, terus diolah di sana sampai ekspor. Saya kerjasama di Jakarta itu ada 6 pabrik.
Besar di Jakarta. Di Cirebon, iya, di Bogor, Jakarta. Ya, tapi setelah berapa tahun? Mulai 2006.
Mulai dari 2006 itu sudah langsung bekerja sama. Karena kalau bapak kan tidak bisa komunikasi ke.
Sana. Jadi orang-orang pabrik langsung komunikasi dengan saya 2006, waktu itu dari Bogor untuk.
Diekspor ke Jazirah Arab, Asia gitu, Bu. Jadi sebagai sudah diolah kan? Bentuk-bentuknya apa saja waktu
Itu yang untuk diekspor? Keripik talas, tepung talas, terus
Kita kerjasama dengan home industry di Cirebon. Ada kisaran satu kampung di Cikijing, itu.
Kampung apa? Kampung industri. Jadi keripik, ada keripik tales, pisang, lengkap di sana. Itu pengambilannya ke
Sampai sekarang itu berapa petani yang menjadi mitra lah istilahnya, yang supplier?
Supplier untuk talas ini? Untuk Mitra yang di LMDH Wonolopo.
Lestari ini kisaran ada untuk Kabupaten Lumajang ada 1.800 petani, Bu. 1.800. Iya. Ini di bawah Bu Ratu ya. Di bawah. Kalau
Seluruh ini, seluruh wilayah yang dikelola kan tadi katanya dari Banyuwangi ada. Ada 7 kabupaten.
Ada 7 kabupaten. Berapa total petaninya? Petani saya sekarang kisaran ada lebih dari
35 ribu. 35.000. Iya, lebih ya. Bu Ratu tadi katanya.
Susah meyakinkan. Nah, ini.
Dan cara-cara Bu.
Itu meyakinkan bagaimana? Karena para
Petani ini kan pasti mereka juga wah ngapain gitu.
Waktu itu berapa pertama kali mendanai mereka?
Kalau saya pertama kalinya itu dapat pinjaman KUR itu 500 juta.
Jadi itu saya kelola, saya kembangkan sampai sekarang sampai jadi M.
Jadi Bu Ratu yang awalnya mendanai kemudian membeli.
Jadi menjamin lah.
Kalau tidak begitu sulit kita kerjasama dengan masyarakat.
Jadi karena apa? Untuk tiap harinya masyarakat di sekitar hutan kan butuh bantuan untuk makan kan begitu.
Jadi nanem, saya yang membiayai kan begitu Bu. Jadi nanti panennya kita potong.
Iya, nah tapi kalau sekarang kan ini sudah dibawa lembaga masyarakat desa hutan.
Lestari dan juga ada program perhutanan sosial itu apa pengelolaannya itu bagaimana?
Untuk pengelolaan tales ini.
Saya kepinginnya begini Bu, di rumah kan juga ada olahan menjadi keripik tales ya.
Yang saya inginkan, saya kepingin masyarakat di sekitar rumah saya itu yang janda.
Yang ibu-ibu sudah tua itu dapat penghasilan gitu.
Jadi tiap harinya di rumah saya itu ada pekerja antara 60 sampai 70 orang.
Sepertinya kita harus ke sana.
Lihat secara langsung ya, karena ini talas ini memang masih harus melalui proses olahan dulu.
Sebelum dijadikan keripik ya, kemudian dikemas dan dikirim.
Ini kalau total produksi ya khususnya di kawasan LMDH ini berapa jumlah talas yang?
Kalau talas ini kan satu wilayah gini kan campur kopi apa ya Bu.
Umpama per wilayah begini paling 10 karung, tapi ngumpulnya di rumah dari banyak-banyak wilayah.
Bisa satu hari satu truk.
Satu hari satu truk dari jumlah berapa?
Satu kabupaten.
1.800 hutan.
Nah, harga untuk satu karung talas itu?
Untuk saat ini karena petani itu saya koordinir, jadi saya pro petani, Bu.
Jadi sekarang sampai bisa 200 ribu per karung.
Ribu dan itu bagus ya harganya buat petani.
Bagus, ya. Ini saya pertahankan. Dan.
Jadi sekarang ada perubahan lah dari dulu mungkin tidak terlalu semangat menanam talas.
Sekarang jauh lebih semangat.
Jadi dari dulu awal modalnya berapa modal utamanya?
Modal utama waktu itu saya 5 juta.
Kalau sekarang bisnisnya tahun 2000.
Sekarang omset saya dari satu pabrik ya Bu, sampai.
1,4 satu bulan.
Dan ada berapa jumlah pabriknya totalnya?
Yang besar ada tiga.
Ada tiga, wow.
Jadi hampir 3 M lah per bulannya.
Omset luar biasa.
Tujuh kabupaten.
Dan memberikan pekerjaan bagi puluhan ribu petani.
Ini namanya Sang Ratu ya, Bu Ratu Talas.
Ini yang paling super, Bu.
Jadi merawat ini tanaman talas ini gampang atau susah?
Gampang, tidak susah.
Dan satu tanaman talas ini harus berapa lama sebelum menghasilkan?
1 tahun setengah.
Satu tahun setengah.
Satu tahun setengah sudah bisa segede ini.
Harus dipupuk atau apa apa saja perawatan?
Pakai pupuk kandang.
Pupuk kandang.
Tidak susah ini.
Karena di Semeru ini kan ada abu vulkanik.
Oh, jadi membuat tanahnya subur ya.
Tapi rentan ini, rentan hama atau apa?
Enggak sama sekali.
Pernah ada hama.
Jadi ini cocok untuk tanaman di bawah tegakan karena tidak merusak tegakan.
Nah, satu pohon ini bisa menghasilkan.
Satu pohon bisa sampai
7 sampai 12 kilo.
Tapi kalau misalnya usianya sampai 2 tahun, bisa satu pohon lebih dari 20 kilo.
Misalnya 2 tahun.
Dan ini untuk sumber karbohidrat bagus ya.
Tapi gulanya itu rendah.
Jadi kalau kita makan talas juga sehat.
Menyenangkan, Bu Ratu?
Saya kerja sama dengan masyarakat banyak itu senang.
Saya walaupun pendidikan saya tidak tinggi, tapi cita-citanya saya itu kepingin membantu pemerintah mensejahterakan masyarakat.
Sekarang mungkin kita perlu melihat ya seperti apa proses dari pembuatan talas ini menjadi keripik yang kita bisa nikmati bersama.
Dan rasanya juga saya udah coba tuh.
Enak sekali ya.
Bu Ratu, mungkin kita bisa ke tempat pabriknya.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Nanti kita akan meninjau ya pabrik Sang Ratu Talas di Kabupaten Lumajang.
Ternyata apa pun pekerjaan itu bila tidak tekun, tidak jujur itu tidak sukses.
Jadi kunci kesuksesan.
Kunci sukses itu adalah tekun, jujur, terus kita kerjasama menghargai orang lain.
Kita lanjutkan insight dari Desa Senduro di Kabupaten Lumajang bersama Sang Ratu Talas, ya Bu Siti Hoiriah.
Tapi saking terkenalnya sebagai pengelola talas di sini, jadi kita panggilnya Bu Ratu ya.
Dan Bu Ratu ini sekarang memperkerjakan sekitar lebih dari 37 ribu petani di seluruh Jawa Timur.
Dan juga bermitra dengan sekitar 10 pabrik ya.
Ada di seluruh Jawa Timur dengan hasilnya keripiknya ini dijual di seluruh Jawa.
Luar biasa ya, Bu Ratu.
Kini kita sedang berada di pusat pengumpulan tanah talasnya se-Jawa Timur.
Di sini di tempat talas-talas dibawa oleh petani, dikumpulkan, kemudian diproses untuk jadi keripik.
Mungkin bisa cerita sedikit Bu Ratu ya.
Setiap hari kira-kira berapa banyak?
Dan siapa siapa saja yang dipekerjakan untuk memproses talas Sang Ratu ini?
Setiap harinya petani saya itu ada yang dari Banyuwangi.
Kalau dari Banyuwangi itu biasanya 7 ton bawanya ke sini.
Terus kalau dari wilayah Malang, Probolinggo ada 2 ton, 2 ton.
Jadi perharinya di sini bisa ngumpulin 14 sampai 15 ton.
Sampai 15 tahun. Tapi kenapa di sini?
Kenapa tidak dikumpulin di tempat lain?
Ada apa yang khusus di tempat ini?
Kalau dulu seperti itu karena saya usia ya.
Jadi saya suruh ngumpul di sini. Di sini.
Karena Bu Ratu tinggalnya di sini.
Dan ini juga bagian dari LMDH Wonolestari itu sendiri. Iya.
Jadi lumayan ya, cukup banyak ya per hari.
Kemudian ini saya lihat banyak ibu-ibu di sini yang bekerja.
Ini semua tetangga, saudara.
Ada berapa kira-kira yang dipekerjakan untuk?
Ada sekitar 50 sampai 70 perharinya.
Jadi untuk menambah income ibu-ibu.
Jadi sekalian membantu.
Nah, ini apa diupahnya per hari atau per minggu atau per bulan, bagaimana Bu Ratu?
Jadi bila dapat satu kintal ya dapat 50.000.
Bila dapat 1,5 kintal 75.
Nah, kalau ibu-ibunya sendiri diupahnya berdasarkan berapa?
Iya, berdasarkan kilo.
Ya. Jadi Rata-rata per hari bisa berapa jumlah yang Dikupas? ibu-ibu terima?
Yang dikupas antara 11 sampai 12 ton.
Jadi yang dibayar itu setelah ini.
Ketemu berapa, misalnya ketemu 1 kintal berarti ibu-ibu dapat 50.000.
Lumayan juga ya untuk tambah tambahan.
Biasanya jam 1 selesai.
Jam 1 selesai.
Jadi berapa hari, berapa jam biasanya bekerja?
Dari jam 6 sampai jam.
Dan tiap hari ya?
Kemudian setelah dikupas bagaimana prosesnya?
Setelah dikupas itu dikirim ke Jakarta.
Maksudnya dipotong-potong dan digoreng dan lain sebagainya.
Oh, di sana ya.
Kalau untuk yang di rumah diproduksi sendiri, dikupas.
Ada. Ada.
Itu yang buatan Sang Ratu.
Jadi rata-rata ini yang ditujukan untuk pabrik-pabrik di
Iya, ini kalau pasarnya ini sok Indonesia.
Jadi kalau kita beli keripik talas ini walaupun mungkin katanya bukan dari sini tapi rata-rata mungkin dari sini itu sendiri.
Kalau yang di sini saya lihat juga ada penggorengannya, ada pemotongannya, itu di mana saja ininya?
Deket sini aja.
Cara membuatnya itu bagaimana?
Cara membuatnya tales dikupas lalu di apa?
Itu ada mesinnya ya?
Terus dicuci bersih, digoreng.
Mudah kok, enggak susah.
Nah, ini yang produksi Bu Ratu sendiri ya? Iya.
Mereknya itu katanya. Sang Ratu.
Iya, Sang Ratu.
Berapa jumlahnya yang diproduksi? Itu kan home industry ya.
Ya, ya betul. Satu bulan saya bisa menghasilkan 1 ton.
Satu bulan 1 ton.
Satu minggu satu.
Satu minggu 1 ton. Itu kalau sudah ready, sudah dipaketkan, itu biasanya dijual di toko?
Besarnya untuk sementara ini sekitar Jawa Timur aja.
Ya, berapa harganya?
Harganya murah meriah.
Kita bicara sedikit angka ya.
iya iya betul
Dari talasnya masih.
Tanah kemudian dipanen, akhirnya jadi.
Itu berapa ininya laba yang bisa di.
Setelah diproses jadi keripik, Bu.
Dengan adanya nilai tambah ini.
Jadi nilai tambahnya itu modalnya 50.
Umpama modalnya 100 ribu, kalau diolah bisa jadi 50-50. Jadi profitnya Iya, 50-50. Tapi
Wow, luar biasa.
Tadi ini ada yang menarik ya, Bu Ratu ini sebagai seorang business woman lah istilahnya sukses ya.
Ada di YouTube, jadi sering juga di inilah diprofilkan dan lain sebagainya.
Tapi sebenarnya dari segi latar belakang pendidikan S3.
Ya? Iya, betul, saya S3, SD, SMP, SMA.
Nah, tapi kan untuk berbisnis kan.
Biasanya kan punya inilah apa tuh naluri bisnis sendiri itu bagaimana?
Dari mana datangnya? Atau
Tumbuhnya ya, Bu.
Awal awalnya dulu saya itu memang kepingin sekolah.
Cuman orang tua kan nggak mampu ya.
Jadi saya pendidikan ini gimana cara saya hidup maju, mengubah kehidupan yang sering susah.
Jadi saya realisasikan ke berpikir positif.
Bagaimana kita bisa bekerja sama dengan orang.
Jadi itu sedikit demi sedikit saya perluas tanaman tales.
Jadi sampai saat ini sampai ada 7 kabupaten.
Iya, luar biasa.
Tapi dari dulu memang jago berdagang atau pernah coba bisnis lain sebelum?
Dulu pernah mendirikan mebeler.
Cuman karena lunaknya saya, sering saya itu di.
Akhirnya saya pindah meneruskan usaha ayah saya.
Ternyata apa pun pekerjaan itu bila tidak tekun, tidak jujur itu tidak sukses.
Jadi kunci kesuksesan.
Kunci sukses itu adalah tekun, jujur, terus kita kerjasama menghargai orang lain gitu.
Jadi saya istilahnya dengan ibu-ibu ini, dengan bapak-bapak, tidak ada istilahnya bapak-bapak ini karyawan saya.
Jadi istilahnya kalau untung sama-sama untung semua.
Sebenarnya ini kalau dari pabrik upahnya cuma 300 perak. Saya nambahi 200.
Dan ini sama sekali tanpa mengurangi laba akhirnya ya, karena ini.
Karena saya sedikit banyak faham di dalam rezeki kita ada hak.
Bu Ratu, apalagi kira-kira pesannya mungkin bisa untuk menginspirasi ibu-ibu yang lain yang menjadi Oh, iya.
untuk ibu ibu seluruh indonesia jangan

iya dan bapak bapak
baiklah asta ya

Awalnya ketika merintis ini pasti kan banyak suka dukanya. Nah, itu yang paling susah apa di awal-awal?
Di awal-awal susahnya kita sosialisasi ke mana-mana itu kan tidak ada kepercayaan.
Kenapa maksudnya nggak ada kepercayaan?
Maksudnya, masa sih tales ini laku?
Nggak percaya petani.
Terus yang kedua permodalan.
Awal-awalnya ya kendalanya.
Terus yang ketiga, karena saya anaknya orang tidak mampu.
Jadi orang itu memandang dengan sebelah mata. Gitu.
Naluri dagangnya luar biasa.
Tapi akhirnya meyakinkan itu bagaimana?
Apalagi khususnya permodalan.
Kan biasanya kalau permodalan kan butuh inilah, butuh ya kepercayaan atau apalagi belum pernah ya.
Kalau untuk permodalan saya juga terima kasih kepada BUMN.
Saya disupport sama perbankan.
Anak buah saya semua udah dapat KUR.
Kalau dari kendala khususnya dengan petaninya itu sendiri.
Yang awalnya mungkin memandang ya sebelah mata itu.
Cara ya pendekatannya dan juga apa yang membuat Bu Ratu itu yakin bahwa ini talas.
Saya bisa berhasil di mana orang lain. Karena kata orang tua.
Kelahiranmu itu sesuai dengan pekerjaanmu.
Jadi saya yakin gitu loh.
Jadi bila lahirnya hari Sabtu katanya kalau kerja umbi-umbian itu cocok gitu.
Jadi hari Sabtu lahirnya kerja umbi-umbian cocok.
Seperti itu, iya.
Dan itu memang ternyata jalan.
Dan saya yakin dan percaya, saya memang dari kecil kepinginnya hidup saya ini bermanfaat bagi orang banyak.
Iya, dan itu sudah dibuktikan ya, sudah.
Jadi bagaimana mengembangkannya ke depan?
Apalagi kan Bu Ratu ini sudah punya anak ya.
Apakah akan diteruskan lebih besar lagi?
Mau dibawa ke mana? Apakah
Untuk ke depannya saya kepingin itu dari pihak pemerintah semuanya juga mohon saya dibantu dari segi peralatan.
Apa apa saja peralatan yang dibutuhkan?
Peralatan yang saya butuhkan yaitu penggorengan, biar saya bisa buka pabrik lebih besar lagi.
Dan mengangkat tenaga kerja lagi untuk tetangga dan saudara-saudara saya.
Dan kepinginnya saya memang memajukan desa.
Kita, terutama setelah kita mulai dari tahun 2010 kerjasama dengan LMD Hawono Lestari dengan Pak Edi. Desa Senduro
Kita saling tukar pikiran bagaimana cara memajukan desa ini.
Iya, memberikan nilai tambah ya kepada talas yang mungkin dulu dianggap tidak terlalu ekonomis atau hanya makanan untuk babi hutan.
Ya, Nah, kalau. Babi hutan, ya.
Bu Ratu sendiri, anak anak ini bagaimana? Ini semua pendidikan mereka nih.
Terima kasih kepada bisnis talas dong ya.
Iya betul, anak saya gede dengan tales ini.
Dari kecil saya tinggalin terus sampai sekarang, alhamdulillah anak saya sudah sarjana dan ngambil lagi S2.
Jadi biar meneruskan bisnis saya ini, Bu.
Yang satunya biar pegang keripik talas saya.
Biar pegang pertaniannya.
Kalau dari segi bisnis itu sebenarnya kan kalau melihat bisnis ini yang omsetnya sekarang per bulannya itu lebih dari 1 M.
Dengan produknya dijual ya di Jawa Timur dan juga lewat pabrik-pabrik itu termasuk diekspor ya.
Bagaimana menggait investor lah untuk bekerja sama sehingga teknologinya juga bisa ditingkatkan, jumlah pabriknya juga.
Itu sudah ada pemikiran seperti itu?
Melalui telepon, beliau-beliau itu datang sendiri ke sini.
Jadi tahu dari YouTube, langsung datang, "Bu, saya butuh talentnya sekian-sekian per minggu."
Oke, siap gitu.
Jadi dari tahun ke tahun meningkat ya permintaan itu.
Sampai saat ini sebenarnya permintaan saya seminggu sampai 35 ton.
35 ton itu masih bisa ditangani dengan jumlah.
kurang ini masih
Jadi perlu ekspansi ya?
Perlu penanaman tales di mana-mana.
Ada rencana mungkin keluar dari Jawa, menggait petani-petani yang di luar Jawa atau saat ini masih?
Kalau masalah itu belum, karena di sini yang masih belum tertanam itu saya dikasih perhutani masih belum saya tanamin.
Jadi menyelesaikan di sini, nanti suatu saat insya Allah bisa juga.
Punya pemikiran seperti itu.
Kalau sekarang di 7 kabupaten kan ya.
Itu semuanya dari kualitas itu memang sama kualitas talasnya.
Sama beda daerah, beda kualitas.
Paling bagus itu dari Semeru.
Di sini dong.
Dilempar aja hidup ini.
Yang paling bagus dari sini, cuman dari wilayah-wilayah lain.
Beda besarnya aja.
Jadi kalau dari sini memang unggul, super.
Makanya untuk saat ini terima kasih pada Ibu CNN, Talu Semeru untuk Indonesia.
Ya, Talas Semeru. Dan
Kita tadi sudah rasakan ya keripik.
Sang ratu ini memang rasanya luar biasa.
Tapi bukan hanya talas saja, ada kentang.
Jadi produk-produknya selama yang dikembangkan saat ini apa apa saja, Bu Ratna?
Yang utama tales.
Terus bila ada pertanian kayak kentang kurang jalan, saya nolong.
Saya jadikan keripiknya laku.
Jadi membantu pertanian kentang di Argosari seperti itu.
Dan ini kemitraan dengan para petani itu yang jumlahnya lumayan cukup banyak itu baik-baik saja.
Baik-baik saja ya.
Ada kendala satu dua yang bon uang tidak bayar itu ya ada.
Tapi di antara 1.000 itu paling 5 orang.
Kalau suami bagaimana membantu juga dalam usaha ini?
Iya, bagian keuangan. Iya.
Anak-anak bagian pembukuan begitu.
Dan ini sebenarnya meneruskan bisnis ayahnya Bu Ratu ya.
Pasti bangga ya ketika bisnis ini.
Bangga. Terima kasih saya juga kepada ayah dan ibu saya.
Telah membesarkan saya dengan melalui perdagangan talus.
Iya, dan kita juga semua sangat terinspirasi.
Tidak perlu juga skill atau pendidikan yang muluk-muluk atau tinggi ya, Bu Rati.
Ini S3 tapi luar biasa.
Achievementnya atau prestasinya bukan saja bisa memberikan pekerjaan begitu banyak ya.
Pada para petani dan juga para ibu-ibu di sini.
Tapi bisa memanfaatkan apa yang dianggap mungkin remeh, tidak penting.
Ternyata bisa menjadi sumber ekonomi dengan nilai tambah yang tinggi.
Menurut saya ini kalau lebih semakin banyak orang-orang seperti Bu Ratu ini.
Indonesia ini pasti sejahtera dan makmur ya.
Mudah-mudahan dari kelompok LMDH yang lain bisa seperti di LMDH Wonolestari.
Iya, dan saya lihat ini merupakan salah satu contoh ya best practices ya.
Role model bagi LMDH yang lain.
Bu Ratu, apalagi kira-kira pesannya mungkin bisa untuk menginspirasi ibu-ibu yang lain.
Yang menjadi Oh, iya.
Untuk ibu-ibu seluruh Indonesia, jangan.
Dan bapak-bapak juga ini.
Bapak-bapak yang tidak sekolah, jangan kecil hati.
Kita bisa melalui pertanian dengan modal jujur, tekun, dan semangat yang tinggi.
Insya Allah semua bisa.
Ya, amin. Luar biasa.
Bu Ratu, terima kasih banyak.
Selalu dan kita harapkan terus berkembang sehingga Bu Ratu bisa terus menerus memberikan kontribusi positif.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini sangat inspiratif ya.
Apa yang kita temukan di sini dan luar biasa, dan daerah ini juga pantas untuk kita kunjungi.
Kalau bisa juga nanti seperti Bu Ratu ya, kita bisa mencoba melakukan sesuatu bagi lingkungan kita.
Dengan melakukan hal hal yang terbaik.
Insight with Desi Anwar. Sekali lagi terima kasih atas perhatian Anda.
Jangan lupa ikuti Insight with Desi Anwar di cnnindonesia.com dan juga di kanal YouTube kita.
Sampai jumpa dan bye-bye.